Tapi Roman ngedate sama siapa sih?
Ini Uri mana sih?
Ya, gue juga gak tahu sih mukanya kayak gimana.
Kok nggak ada sinyal?
Dan persahabatan kita balik lagi kayak dulu.
Lo kira persahabatan kayak pacaran, terus nyambung.
Persahabatan tuh abadi.
Gue belum jadi pacar lo aja, lo udah seposesif ini.
Gimana nanti gue jadi pacar lo?
Yang ada gue dikurung kali.
Tapi yang jelas, hari ini lo harus bareng gue.
Lu kalau berani jangan sama cewek.
Tolong kamu pastiin ya kalau Wulan bakalan baik-baik aja sampai di kafe ya.
Iya tante, boleh boleh.
Di mana ya tempatnya?
Tadi sih Wulan bilang sama tante di Top One Cafe.
Kamu tahu gak itu tempatnya di mana?
Itu bukannya kafe tempat gue mau ketemu sama Wuri?
Gibran mana ya?
lo belum dateng juga sih

Kok si

leras pas banget
Heh, Rompis.
orangnya masih gimana sekarang
Lo jadi ngedate?
Kalau orang nanya itu jangan balik nanya, jawab.
Gue mau kasih tau ya, emang di sini lo doang yang ngedate?
Lo gak usah ngikut ngikutin gue deh lo.
Kenyataannya emang gue juga mau ngedate.
Lagian gue gak norak kayak lo, gak umbar sana sini di sekolah kalau mau ngedate.
Oh, ngedate sama bangku.
Hah? Malah gangguin gue di sini. Lu gak takut cowok lu tuh cemburu atau marah sama gue?
Gue lagi yang kena.
Gue juga lagi nunggu.
Justru gue yang harus bilang itu ke lo.
Jangan pernah ganggu date gue.

Apa sih? Ini Uri mana sih?
Ya, gue juga gak tahu sih mukanya kayak gimana.
Kok gak ada sinyal?
Hai Roman, gimana ngedate-nya sama Wuri? Asik gak?
Gue aja belum tahu Ri di mana.
Gue kan gak tahu dia.
Lu ada nomornya gak sih gue minta?
Oh iya ya, gue belum ngasih nomornya Uri ke lo.
Eh, tapi bentar, Man. Ini gue kasih sama lo.
Nanti waktu pas lo sampai, jangan lupa lo kan nanti baca puisi pakai namanya Gibran.
Nah, lo datang tuh ke meja resepsionis, lo ambil topeng di situ.
Karena setiap yang baca puisi itu pakai topeng.

Yaudah, oke gampang.
Yaudah sekarang mana nomornya?
Iya, nih nih nih ya, gue cari nomornya Wuri.
bentar ya tunggu tunggu tunggu
Bu.
jadi uri itu wulan
Roman kok pergi?
Cewek pasangan ngedate-nya udah dateng.
Terus akhirnya dia pindah.
Karena gak mau direcokin sama gue.
Roman mau ngedate.
Padahal gue kan yang mau bikin dia cemburu.
Kenapa malah gue yang cemburu?
Gue mau cerita tentang cowok itu lagi.
Dia suka sama gue.
Gue mikir dia suka sama gue karena.
Dia selalu diem-diem ngebantu gue.
Dan sekarang gue tahu.
Yang dia suka itu.
Bukan sama gue.
Kalau bener Wuri itu adalah Wulan.
Jangan-jangan Romeo yang dia bilang itu.